Yang juga disorot dari acara World Water Forum di Bali adalah kedekatan antara Presiden Jokowi dan Ketua DPR Puan Maharani di tengah isu keretakan Jokowi dan PDIP.
Selama bertemu di Bali, Puan bilang tidak ada obrolan politik dengan Jokowi.
Tetapi Puan mengaku selama di Bali keduanya terus berkomunikasi dan selalu bersama-sama.